Tolong siapin minuman untuk Pak Dubes dan yang lainnya.
Makanan juga boleh kalau perlu ya.
Ustadz, emangnya.
Udah Ustadz, udah saya siapin ini. Cepet banget po tumben. Ayo.

Itu Pak Joseph. Ya.
Jadi Pak Dubes ini datang karena undangannya Ustadz Ridwan.
Ya. Nah, jadi nanti beliau ini akan memberikan penjelasan kepada kalian.
Kondisi Ramadan di Amerika.
Sebabnya semalam kalian nanya tuh.
Pak Ustadz, gimana sih kondisi warga muslim di dunia ketika saat menjalankan ibadah puasa?
Nah, nanti akan dijelaskan oleh Pak Ivan dan juga oleh Pak Dubes.
Seperti itu ya.
Itu ada patung gede banget.
Wih, tapi itu nama patungnya apa ya?
Maksudnya kok tali besi?
Maksudnya patung Liberty?
Itu patungnya keren banget.
Itu patung yang buat patung siapa ya?
Kita jarang banget ya ketemu patung kayak begini.
Ayo.
Satu, dua, tiga.
Pak.
Maju dikit, Pak. Maju dikit, Pak.
Maju, maju, maju.
Bapak yang itu, bapak yang itu bagian. Ya, ya, ya, ya. Satu. Wah. Wah.
Gini.
Bikin mata.
Aduh, aduh, aduh.
Hehehe.
Kalau begitu langsung.
Kita menuju ke aula.
Baik. Ayo teman-teman semuanya ngumpul-ngumpul di sini. Ada kabar penting. Perhatian, warning, warning, warning. Ayo cepetan sini sini ngumpul ngumpul ngumpul. Udah.
di depan sih
Punya kabar penting sepenting-pentingnya. Kalau akan datang.
Dubes Amerika ke pesantren Kunanta. Bakar Dubes. Iya. Nah, iya. Aduh, aduh, Amalia, jangan sampai kau menyebar hoax lagi, Amalia. Jangan sampai bercanda kau itu.
Percayaan banget tadi itu.
Saya dengar kata Ustadz Musa, katanya Pak Kedubes dari Amerika mau datang ke pesantren Kunanta.
Iya, mungkin aja nih ya, kamu tuh salah dengar.
Afwan Amalia, Pak Kedubes mau datang. Udah mungkin banget, pasti kamu ada-ada aja nih.
Aduh, capek deh ngomong sama kalian bertiga. Nggak percayaan banget.
Kalau kalian bertiga nggak percaya, ya udah deh, ayo ikut aku.
Daripada di sini, mendingan kita ke aula yuk nonton pertunjukan Marawis.
Hah? Pertunjukan Marawis?
Memangnya ada acara mendadak apa, Ustazah?
Kenapa bisa ada acara marawisan, Ustazah?
Karena nanti ada tamu. Tamunya mau nonton pertunjukan Marawis di Kunanta.
Afwan Ustazah, tamunya itu siapa?
Surprise, pokoknya kalian nanti tahu sendiri. Yaudah yuk, mendingan sekarang kita ke aula ya.
Biar tamunya gak nunggu kelamaan. Mau tahu kan tamunya siapa?
Mau, Ustazah, mau.
Tolong kamu ke dapur ya, kamu bilang sama Pakde, tolong siapin minuman untuk.
Pak Dubes dan yang lainnya. Makanan juga boleh kalau perlu ya.
Emangnya Pak Dubes nggak puasa? Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz, ini udah Ustadz, udah saya siapin ini. Ulah, cepet banget po, tumben. Ayo Bapak ambil.
Karena dia tahu ada banyak yang puasa sekarang, orang Muslim, dan dia mau menghormat Islam.
Dan ya. Ya, kami grogi masalahnya kedatangan tamu istimewa. Jadi kita gercep. Gerak cepat.
Beliau bilang, ya dia masih belajar mengenai Islam, tapi dia tahu di Amerika itu Ramadan itu waktu untuk
Merayakan kebebasan beragama, toleransi beragaman. Across America, Muslims host many buka puasas for
Di Amerika juga orang-orang Muslim buka rumahnya mereka untuk teman-teman.
non muslim untuk sukarela dan gotong royong oh gitu oh memangnya di amerika juga banyak orang muslim
Di Amerika masih ada banyak Muslim. Alhamdulillah. Ya, bahkan Muslim itu mereka ya paling beragam. Muslim di Amerika juga menjalankan tradisi gotong royong. Oh, baik, baik.
Terima kasih atas penjelasannya, Pak Dubes, Pak Evan. Kalau begitu silakan duduk. Ya, kita akan menyaksikan persembahan dari Pondok Pesantren Kunanta. Ya, silakan duduk. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Heeh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Saya mohon maaf sekali atas keterlambatan saya karena handphone saya lowbat dan saya pun juga kebetulan ada pengajian di luar.
Nggak apa-apa, untung ada Haji Ustadz Musa di sini.
Saya mohon maaf juga kalau memang penyambutannya ini kurang maksimal.
Bilang dia senang sekali bisa di sini dan dia harap bisa di sini lagi nanti dan ingin dia bisa cepat itu ya.